Kota Semarang, Jawa Tengah lumpuh akibat dikepung banjir.
Mulai dari tol, stasiun hingga kantor pemerintahan tak bisa diakses publik.
Aktivitas Stasiun Semarang Tawang lumpuh total.
Banjir yang menggenangi mulai dari akses jalan keluar.
Masuk kawasan stasiun hingga jalur rel kereta.
Imbasnya sejumlah perjalanan kereta di wilayah Daop 4 Semarang.
Tujuan Surabaya mengalami keterlambatan.
Perjalanan kereta terpaksa dialihkan ke jalur tengah dan selatan.
Hingga membutuhkan waktu tempuh lebih lama, yakni 2 hingga 3 jam.
Selain banjir, hujan deras yang mengguyur Semarang pada Kamis malam.
Mengakibatkan tebing setinggi 100 meter di perumahan Sendang Mulyo Tembalang longsor.
Akibatnya 4 rumah warga ambles dan satu unit mobil milik warga ikut terbawa longsor.
Longsor juga terjadi di perumahan Permata Puri Ngalian, Semarang.
Pondasi tanah ambles sepanjang 12 meter.
Sebuah mobil terperosok sedalam 10